Jadi orang ini kenal sama Elsa.
Saya kurang tahu, Pak.
Waktu kejadian itu adalah.
Memberi ganti rugi ke dia, Pak.
Aku begitu merindukan rumah ini.
Kehangatan di rumah ini.
Kekeluargaan dan kasih sayang di rumah ini.
Dan tanpa aku sadari.
Sudah membuat aku sangat rindu.
Gak usah, sayang.
Mama bisa makan sendiri kok.
mama belum selesai makan ya
papa suapin ya
Setelah semua kejadian buruk yang terjadi.
Aku masih bisa merasakan debaran yang sama.
Setiap kita berdekatan dan bertatapan seperti ini, Mas.
Seakan ada hal yang sebenarnya tidak pernah berubah.
Jauh di dalam hati aku.
Habis itu Aladin langsung diproduksi.
Ngapain di sini malah ngobrol?
Itu Andin kesedak, ambilin minum.
Bukan udah disiapin minum dari tadi.
Bos, bentar Pak Bos.
Ya ampun.
Mas, sampah belum dibuang udah penuh kayaknya, Mas.
Apa seperti ini, Pak?
Oke, saya simpulkan.
Sama orang ini.
Dua kali ya, Pak.
Ya. Oke, kalau.
Butuh bantuan.
Elsa adiknya Bu Andin.
Orang ini kenal sama Mbak Elsa.
Mereka nggak saling kenal, Pak.
Saat itu dia nggak sengaja.
Dan orang ini minta ganti rugi.
Jadi Elsa langsung ganti rugi.
Dan nggak lebih.
Apa benar yang dikatakan Mbak Elsa?
Cuma soal ganti rugi doang.
Saya harus kasih tahu ke Pak Aldebaran semuanya.
Apa sudah cukup keterangan dari saya?
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Saya juga lagi selidiki soal ini.
Jadi nanti kita sering berkabar aja ya, Pak.
Kalau ada progres atau titik terang.
Soal penyelidikan ini.
Baik, Pak, pastinya.
Kalau gitu saya permisi.
Terima kasih banyak.
Terima kasih, Pak.
Itu ayang Kiki ngapa ya?
Kok jalannya joget-joget begitu?
Mbak Andin pasti tahu deh kalau Mas Al itu merindu.
Makanya langsung memutuskan untuk pulang ke rumah.
Waduh, parah ini mah.
Lah muka ganteng begini dilemparin sampah.
Menolongin ayang Kiki malah keduluan.
Masa jadi meluk sampah begini?
Kaki kamu gak kenapa-napa kan?
Kiki nggak kenapa-kenapa kok, Mas.
Makasih ya tadi udah bantuin Kiki.
Kalau nggak ada Mas Randy tadi pasti muka Kiki udah nyosrop di aspal.
Filenya ada?
Saya mau ketemu Pak Al.
Mas Al ada kok, Mas, di dalam.
Atau mau Kiki panggilin ya?
Ini bagaimana urusannya sampah?
Iya, tugas kamu lah, kamu kan udah gede, bisa kan langsung buang sampah sendiri.
Udah sana, tap tap tap tap tap.
Nunggu di depan.
Depan dulu ya. Iya, iya. Go ahead.
Rena malam ini tidur sama mama aja ya.
Kan kangen juga sama Oma, Rena.
Ya udah, kalau gitu selamat malam.
Malam ya sayang ya.
Aman semua, Ki.
Sudah ketemu sama Nino?
Tapi Pak Nino bilang dia nggak sempat melihat wajah pelakunya, Pak.
Jadi saya langsung menemui.
Untuk meminta keterangan.
Soal wajah pelaku itu.
Sketsa wajahnya, Pak.
Siapa dia ya?
Apa ada orang yang memerintahkan dia?
Untuk melukai Nino sama Rafael.
Bisa jadi, Pak.
Karena dari keterangan Pak Rafael.
Saya merasa agak sedikit aneh.
Iya, Pak Rafael bilang.
Dia sempat melihat orang yang menusuk.
Lagi bicara dengan.
Jadi orang ini kenal sama Elsa.
Saya kurang tahu, Pak.
Waktu kejadian itu adalah.
Memberi ganti rugi ke dia, Pak.
Di luar dari itu katanya mereka nggak saling kenal.
Terima kasih banyak untuk malam ini.
Kamu bisa istirahat.
Sampai jumpa.